Selama sepekan terakhir, indeks harga saham gabungan IHSG.
Berada dalam posisi sideways atau cenderung datar.
Karena sejumlah sentimen yang datang baik dari dalam dan luar negeri.
Henry Wijaya, Head of Financial Educator Sukor Sekuritas mengungkapkan.
Kondisi IHSG yang bahkan mengalami triple bottom.
Akibat tiga kali berada dalam kondisi sideways.
Di rentang 6.568 hingga 6.965 memang sudah diprediksi oleh sejumlah analisis saham.
Faktor yang mendorong IHSG untuk mengalami penurunan adalah sebagai dampak.
Dari akan digelarnya pertemuan FOMC atau Komite Bank Sentral Amerika, The Fed.
Terkait suku bunga dan pertumbuhan ekonomi negara adidaya tersebut.
Pada 13 dan 14 Juni mendatang.
Pasar berharap The Fed akan menjaga suku bunga di level 5.

Telah lebih dulu mengantisipasi kemungkinan terjadinya.
Kenaikan suku bunga yang kian menguatkan nilai dolar terhadap rupiah.
Sehingga terjadi capital outflow cukup besar pada pekan ini.
Meski demikian, rilis data ekonomi dari dalam yang cukup baik.
Di mana kondisi inflasi cukup terjaga di angka 4%.
Serta sesuai target Bank Indonesia menjadi sentimen positif.
Yang menyokong upaya penguatan IHSG.
Sehingga terbentuk kecenderungan sideways atau datar.
Henry menyebut investor sebaiknya menunggu dan mencermati.
Rilis hasil pertemuan FOMC.
Sambil mulai mengkoleksi sedikit demi sedikit saham sektor teknologi maupun emas. Kalau saya, Mbak, saya akan mulai coba akumulasi.
pertama dari us perisai dua tahun ini kan biasa jadi benchmarknya
Kok. Kalau kita perhatiin dari pertama, dari US Treasury 2 tahun, ini kan biasa jadi benchmarknya semua ini ya bond trader di seluruh dunia terhadap arah suku bunga.
Jadi kalau sampai yield sekarang ini masih 4,5%,
Di bawah suku bunga hari ini.
Berarti semua prediksinya tuh suku bunga tuh bakal dijaga.
Atau dalam 6 bulan ke depan itu akan turun.
Analisis pasar modal Christine Natasha menyebut
Kekhawatiran pasar akan keputusan The Fed.
Untuk kembali menaikkan suku bunga acuannya.
Telah membuat investor lebih bersikap wait and see atau berhati-hati.
Padahal dalam negeri sejumlah faktor seperti penguatan harga komoditas.
Di antaranya minyak mentah serta nilai tukar rupiah terhadap dolar yang cukup stabil.
Menjadi sentimen positif yang seharusnya mendongkrak nilai IHSG.
Mengamati kecenderungan IHSG yang resilience,
Dengan memilih saham perusahaan berkapitalisasi besar.
Karena akan lebih mampu menarik dana asing.
Sehingga lebih menguntungkan untuk dikoleksi.
Investor lebih baik mengambil langkah yang lebih strategis lah.
Misalnya investasi di perusahaan-perusahaan yang memiliki fundamental cukup baik.
Dan juga kalau bisa berkapitalisasi yang lebih besar.
Karena dari dana asing yang masuk ke Indonesia.
Biasanya mereka akan masuk ke big cap atau perusahaan-perusahaan yang memiliki kapitalisasi besar.
Lebih lanjut, Henry dan Christine sepakat bahwa IHSG pekan depan.
Akan bergerak dalam rentang konsolidasi dengan penguatan terbatas.
Dari masih tercatatnya capital inflow atau investasi asing yang masuk ke dalam negeri secara year to date.
Masih terus terjadi dan akan turut menopang pergerakan IHSG hingga beberapa waktu mendatang.